Hai, good morning. Weekend-weekend ini udah tahu belum pada mau makan apa? Kalau saya sih pengen
Makan kayaknya steak ayam enak ya. Tapi kalau mau beli kayaknya mahal. Jadi saya mau bikin aja nih.
Di rumah sekaligus dengan saus-sausnya biar irit tentunya ya. Nah, kalau misalnya yang mau bikin steak ayam.
Juga jangan ke mana-mana, pantauin terus Morning Tips kali ini. Oke, kali ini saya nggak sendirian.
Tentunya bersama dengan Mbak Astrid dari Cookpad, jadi kita bisa masak sama-sama. Nah, ini akan
Kita bagi dua, dari kita akan masak ayamnya biar dia kulitnya crispy. Yang kedua kita akan buat saus.
Barbecue ala rumahan. Oke, bahan-bahannya nih yang dibutuhkan mungkin bisa disebutkan ya, Mbak.
Oke, udah pasti kita di sini pakai paha ayam. Tapi harus paha ya? Oh enggak, kalau misalnya lagi, misalnya kan sekarang lagi tipenya.
Yang mau diet bisa pakai dada. Oke. Tapi semua tergantung selera. Lalu di sini untuk bikin
Saus-sausnya kita ada bawang putih, bawang bombay, saus tiram, brown sugar, lalu ada saus tomat. Ini.
Kecap Inggris, ini nanti air buat kita di glaze sedikit, lalu ada butter and minyak, dan ada di sini.
Cuka putih. Cuka putih. Kita akan marinasi ayamnya dulu. Jadi kita marinasi ayamnya ini dengan garam.
Kurang lebih 30 menit. Jadi nanti tujuan dari marinasi ini bukan hanya untuk bikin dia
Lebih moist, tapi juga dia akan menarik excess moisture yang di dalamnya. Jadi biar dia bisa lebih crispy.
Kita akan buat sausnya. Oke. Kenapa harus dicampur seperti ini sih, Mbak Astrid? Ada butter dan juga ada minyak.
Sebenarnya butter itu bisa dia bikin tambah wangi dari butternya tuh, dan bikin ada sensasi creamy-nya.
Nah, karena butter itu dia mudah gosong, nah makanya kita harus kasih minyak sedikit. Dan minyaknya. Ya. 1 sendok. Betul. Cukup.
Oke. Bawang bombay terlebih dahulu ya.
Nah, ini kita akan tumis sampai harum. Nah, ini boleh Boleh. Bisa dimasukin? Ini bawang putihnya kira-kira
Pakai berapa siung ini? Ini kira-kira satu siung. Cukanya cukup Satu sendok aja ya. Satu sendok. Ini
Kalaupun cukanya mau dipakaikan kayak cuka apel, itu pun juga boleh. Oke, ini cukup.
Cukup. Kadang-kadang cuka apel itu sebenarnya bisa buat lebih wangi. Oh, oke. Oke, ini? Ya, lalu bisa satu
Sendok makannya si brown sugar. Nah, ini kita masak dengan nanti apinya kecil sekitar 15 sampai 20 menit. Ini.
Karena kita mau ayamnya crispy, terlebih lagi si kulitnya kita harus tap kayak di touch up pakai.
Dikeringin ya, dikeringin ya. Dikeringin. Oke. Nah, ini juga tips yang kedua adalah si pannya itu jangan terlalu panas.
Oke, nggak boleh Karena kalau terlalu panas nanti dia bukannya masak perlahan, nanti dia langsung gosong, cepet gosong.
Ngerti, ngerti, ngerti, ngerti. Gitu. Ini karena dia. Wah. Ini kira-kira ngegorengnya berapa lama ya? Dengan api kecil kira-kira 6 sampai 7 menit karena ini ayam kan, jadi kita mau

oke kita peliting ya
oke kita peliting ya
oke kita peliting ya
oke kita peliting ya
mari gue tekkan